Eh, turunin nggak? Turunin. Santri aneh nih.
Astagfirullahaladzim. Jangan lepas, jangan, jangan. Eh, jangan kabur nanti. Jangan, jangan. Nah, kan jatuh lu. Ke mana? Sini, sini, sini, sini. Ngapain maling di sini? Ngapain? Maafin Haikal ya, Mi. Haikal nyesel Haikal kabur dari rumah.
Eh, yang satu. Serius nih, kita mau maling sapi? Ya iyalah maling dua, pakai lu tanya. Udah.
Nanjat kayak begini, masa elokan kita maling ayam? Ya maling sapi lah, duitnya agak gede.
Di mana kandangnya? No, kandangnya no. Mana? Sapinya banyak. Lihat kagak? Mata lu.
Kotok gelap. Ya iyalah malam, bukan siang ini.
Malu dua, ngapain lu di sini? Lagi makan sate.
Enak dong. Udah tau masuk dalam tong, lu sampah lagi. Sakit. Sakit. Udah. Mana kandang sapinya? Ada.
Di belakang situ. Ayo.
Pokoknya malam ini juga aku harus pergi dari sini.
Bodo amat lah soal HP.
Udah nggak betah.
Nyasar nyasar lagi deh.
Ih, ih, bau banget tuh.
Baunya nyampe sini tau.
Kok kamu gitu sih?
Pokoknya aku ndak terima.
Kamu bukan temen aku lagi.

Ini habis kena musibah.
Punya ide. Makannya instan. Ayo sayang, nurut. Nah, gitu. Pintar. Dikit lagi, dikit lagi. Dikit lagi.
Enak. Abang kasih duit deh. Ya, bantuin ya. Di, ogah, itu dosa. Lagian itu juga sapi punya pesantren.
Kasih tahu warga nih ya.
Suara apaan itu?
Ada apa lagi ini?
Kayaknya ada maling deh.
Suara apaan tuh?
Jangan-jangan maling nih.
Ada apa sih, Mister?
Ada Mas.
Ada gempa lagi.
Di dalam, Bang Ube.
Sekarang kamu berdua bangunin yang lain.
Dan jangan lupa kamu ke pos ronda.
Ya, siap, Bang.
Cepetan, ayo. Ayo cepet.
Bangun, bangun, bangun.
cepetan ada maling ada maling
Ada maling, cepetan ada maling.
Bangun, ada maling, cepetan.
Ustaz, ada maling, Ustaz.
Kenapa jadinya Doraemon?
Ini maling beneran, Ustaz.
Ustadz, ini maling beneran.
Dia mau ngerampok Ustazah Safa.
Mau ngerampok Ustazah Safa?
Gimana keadaannya sekarang?
makanan di sebelah

yuk kita cari yuk
ternyata tenang tenang tenang
Eh.
Iya Ustazah, Yani juga takut.
Nanti kalau misalnya malingnya banyak.
Terus malingnya masuk ke sini ngambil barang-barang kita.
Ya kita kan udah gak ada apa-apa, Ustazah.
Tenang, tenang, tenang.
Biar nanti Uyun yang pelintir.
Suara kamu itu kekencengan.
Takutnya kalau beneran ada maling.
Kita malah ngundang mereka untuk datang sini.
Sekarang lebih baik kamu bangunin Emen.
Biar dia bantuin Ube sama Ustadz Musa.
Semuanya tenang ya. Kita istighfar, astagfirullah.
Insya Allah nggak terjadi apa-apa di sini.
Buang, buang, buang. Buang, buang.
Pakai kayak ginian? Hah?
Biar berisik lah.
Sekarang lu mau ke mana? Kagak.
Mau ke mana lu, ha?
Yun, sekalinya mau sama gua jam segini.
Siapa juga yang mau nikah sama garasi mobil?
Lu tuh disuruh sama ustazah buat bantuin ustadz.
Ngapain bantuin Ustadz jam segini, ha?
Jangan ditarik-tarik.
Ini sarung warisan nenek gua rusak. Udah ya.
Ngantuk. Ah, elah. Pak RT, Pak RT bangun, Pak RT. Pak RT, Pak RT bangun. Pak RT. Ada maling. Maling. Mana malingnya? Mana malingnya? Di mana? Ada di kandang sapi pesantren. Jabang bayi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, sakit, sakit, sakit. Aduh.
Yang satu tangkap lagi.
Udah, Om, tangkap aja.
nggak usah pake mah claro
Ustazah, itu bukannya Haikal?
Ube sama Ustadz Musa kok gak ada ya?
Udah Om, tangkep aja, nggak usah pakai ngancam.
Weh, itu dia.
Gua kabur dulu ya.
Eh, turunin nggak?
Eh, jangan kabur nanti.
Ngapain maling di sini?
Ngapain maling di sini?
Amin, Ustadz.
Cuma cari makan, Ustaz.
Eh, nyari makan di warung Padang atau kan di warteg, makan di sini.
Jangan berani ngelawan.
Kalau ente ngelawan, ane bawain polisi sama kantor-kantornya sekalian.
Ampun, ampun, ampun.
Haikal jago banget ya.
Jago bela diri juga deh.
Kayaknya di pesantren lain belajarnya nggak cuma ngaji doang kali ya?
Tapi kan kalian juga di sini gak cuma belajar ngaji.
Kalian belajar ngerawat sapi, ngolah susu sapi.
Yaudah, sekarang istirahat ya.
Besok pagi bangun, bantuin Teh Yuyun masak air.
Ustadz, Ahmad Trio Kunyit kejar maling satu lagi, Ustadz, yang tadi kabur.
Serem juga.
Ngejar doang tapi kan nggak pakai nangkep kan?
Ih, sepaket dong, masa ngejar doang balap lari.
Diusahain deh.
Diusahain ya Ube.
Tapi ini jagain jangan sampai lolos.
Jangan sampai kabur.
Ayo kita kejar.
Gak usah ngikut.
Ada santri boleh balik ke tempat tidur.
Ya, tenang, udah ada Ustadz Musa sama Ube ada Haikal.